Sabtu dini hari, banjir masih merendam ruas Jalan Kamal Raya, Cengkareng, Jakarta Barat.
Selain mengakibatkan sejumlah sepeda motor mogok, banjir juga membuat kemacetan panjang dari arah Cengkareng menuju Tegal Alur.
Banjir yang merendam kawasan Kamal Raya, Jakarta Barat mencapai 50 cm.
Sejumlah pengendara motor terpaksa mendorong kendaraannya lantaran mengalami mati mesin saat menerobos banjir.
Menurut warga, banjir terjadi sejak pagi hari dan tak kunjung surut karena hujan yang turun.
Dari kemarin. Dari kemarin udah mulai banjir. Pokoknya.
Banjir. Ya, paling parah. Ini udah mulai surut apa emang belum, Pak?
Belum surut, belum berubah.
Segini cuma takutnya hujan gede lagi nambah lagi.